Nah, memang sapi itu kan rasanya nikmat sekali dan susah sekali kita menggantikan rasa dan kenikmatan daging sapi dengan daging apa pun.
Walaupun sekarang memang sudah diwacanakan untuk mulai shifting atau berganti ya ke daging kerbau karena lebih murah dan juga ketersediaannya yang banyak.
Karena kita baru saja import dari India.
Ya, meskipun begitu ya, tapi masyarakat ini memang lebih menyukai daging sapi itu tadi.
Jadi ya sebenarnya bolehlah dicoba daging kerbau gitu, kenapa tidak ya?
Tapi untuk itu kita akan kasih dulu informasi untuk Anda pemirsa. Apa perbedaan antara daging sapi dan juga daging kerbau?
Mana yang lebih enak, mana yang lebih sehat.
Nah, coba kita lihat liputan yang satu ini.
Aku lebih suka sapi.
Sejauh ini sih makan sapi terus ya, kerbau belum pernah.
Sapi, karena belum pernah daging kerbau sih.
Anda mungkin tidak sadar kalau dendeng atau rendang yang Anda makan.
selama ini di sini ada dendeng atau rendang

Pesan satu piring nasi pakai dendeng kering ya. Siap.
Akan saya coba sekarang juga.
Oh, kok bisa garing seperti ini? Udah.
Cara masaknya ya itu direbus dulu.
Terus dikasih bumbu.
Direndam kira-kira 15 menit.
Atau 10 menit.
Kan?
Itu terus digoreng.
Habis digoreng.
Kalau udah agak kering, itu apinya agak dikecilin.
Jadi bisa keras gitu.
Nggak ada bedanya dengan daging sapi.
Sama enaknya, sama gurihnya.
Udah.
Sama aja, tidak ada perbedaan.
Paling murahan kerbau dikit lah.
Ya kasih tahu aja kita apa adanya aja.
Kalau lagi pakai kerbau bilang kerbau.
Kalau lagi pakai sapi, bilang sapi.
Nggak pernah ngolah sendiri.
Jadi biasa beli atau minta tolong ibu saya buatin masak.
Misalnya kerbau itu dia agak, kalau yang saya tahu sih dia lebih susah.
Lebih susah empuk ya, kata ibu saya.
Jadi ketika memang kita mau pesen, mungkin sehari atau 2 hari sebelumnya baru kita diolah.
Baru 2 hari kemudian baru bisa dimakan gitu.
Sering dibikinin kayak gulai gitu.
Terus pernah juga sih kalau nggak salah direndang sih.
Menurut ahli gizi, daging kerbau relatif lebih sehat dikonsumsi ketimbang daging sapi.
Dalam 100 gram daging sapi bernilai kalori 200, lebih tinggi dari daging kerbau, yakni 140 kalori.
Kandungan lemak jenuh daging kerbau juga lebih kecil dibandingkan daging sapi.
Di sisi lain, daging kerbau mengandung lemak tak jenuh ganda atau omega 3 yang berefek baik bagi kesehatan.
Tak hanya itu, protein hewani pada daging kerbau juga lebih tinggi ketimbang daging sapi.
Bahkan lebih tinggi dari daging ayam dan daging kambing.
Justru karena lemaknya sedikit, daging kerbau ini menjadi lebih liat.
Kalau dimasak itu jauh lebih keras.
Ya, betulnya kalau ingin digunakan tergantung cara memasaknya.
Kalau bisa memasaknya sampai daging itu katakan bisa direbus sampai empuk, dicampur rempah-rempah.
Ya, dia pasti lebih bagus.
Tidak ada ruginya sekali-sekali mengonsumsi daging kerbau.
Selain lebih sehat, harga di pasaran juga lebih murah dibandingkan daging sapi.
Yang penting harus pintar mengolah daging kerbau agar rasanya sama enak dengan daging sapi.
Desyari Tonang, Jakarta.